Kak Cimot mau ke mana?
Mau beli kolak. Laras mau sekalian dibeliin gak?
Ini Laras sudah beli?
Ya udah, harus duluan ya. Oke.
Mau buka puasa di sini apa enggak?
Kamu tanya deh.
Rumahnya yang ini kan?
10.000 atuh, Neng.
Buat berdua ya.
Dua 20.000.
Tadi kata Om yang ini 10.000.
Maksud saya 10.000 itu teh buat satu orang, Neng.
Nah, gitu dong.
Kagak. Engkong pinjam pensil sama buku tulis.
Nyatet biar bisa dibawa.
Katanya Pak Haji mau minjem pensil.
Mak, mau diantar?
Kagak usah, Kang.
Mau naik angkot aja.
Yaudah tuh, saya jalan dulu ya, Mak.
Mak, kita kenapa nggak naik ojek aja sih?
Kan mak udah bilang tadi.
Iya, tapi kan jalannya jauh, Mak.
Capek, aus, gak ada minum.
Nabi kita aja dulu puasa jalan kakinya jauh.
Kan kita manusia, Mak, bukan nabi.
Puasa kagak boleh dijadiin alesan.
Gara gara capek, pengen tidur siang.
Gara gara aus, pengen naik mobil.
takutnya gak bisa tidur siang ya
Bentar lagi udah buka puasa.
Pak Haji, kolaknya dua.
Ah, enggak ah, satu aja.
Kamu gak mau?
Enggak, aku mau gorengan aja.
Ya udah, gorengannya juga deh, Pak.
Katanya mau diet.
Buat sahur.
Kok kolaknya cuma dua?
Ibu marah ya sama bapak.
Kolaknya cuma satu nih.
Kamu mau gak, Put?
Kak Cimot mau ke mana?
Mau beli kolak. Laras mau sekalian dibeliin gak?
Ini Laras sudah beli?
Oh, Cimot telat dong.
Ya udah, Laras duluan ya.
Maaf bang, permisi.
Katanya mereka mau buka puasa di

Juga nggak buka puasa di sini.
Mau buka puasa di mana?
Nggak jadi deh. Bobby buka puasanya di sini aja sama mama.
Jadi kamu pilih siapa?
Ya kamu pilih yang tadi atau yang suka main ke rumah kamu itu anak SMA?
Emangnya baju dipilih-pilih.
Makanya lain kali kalau ngomong tuh jangan ngasal.
Iya, gue dikasih tahu.
Mereka mau buka bersama di rumah saudara.
Kamu buka puasa sendirian atuh.
Ntar makan bubur sedia dia aja.
Lu jadi bujangan dong.
Nyari bubur sendiri.
Terus makan sendiri.
Beli sendiri, makan udah.
Kenapa disimpan di peci?
Kalau nanti Pak Haji lupa, gimana mau lihatnya tuh?
Edi, jalan yuk. Rod. Let's go.
Bu, dipanggil bapak.
Bilang sama bapakmu, ibu mau ikutan basar.
Pak, Ibu pengen ikutan bazar.
Bilang sama ibu.
Bayarnya berapa kalau mau ikutan bazar?
Bu, kalau mau ikutan bazar bayarnya berapa?
Bayarnya itu 300.000 buat 3 hari.
Bapak aja ya yang ngomong sendiri sama ibu.
Erot, bangun lu.
Ntar marbotnya bingung lo kagak datang.